Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Siang, Saudara.
Bantuan kemanusiaan kepada warga Palestina di bagian utara jalur Gaza terus mengalir.
Namun Perserikatan Bangsa-Bangsa memperingatkan potensi bencana kelaparan.
Puluhan warga Palestina termasuk anak-anak berkumpul di tempat bantuan mendarat.
Mengambil apa pun yang mereka bisa untuk memberi makan keluarga mereka.
Tekanan pada Israel telah meningkat agar melonggarkan pembatasan pengiriman bantuan ke wilayah yang dilanda perang.
Kemeriahan menyambut Idul Fitri juga terjadi di kota Deir al-Balah, jalur Gaza. Sejak hari Minggu, pasar dipadati oleh warga yang berbelanja keperluan untuk Lebaran.
Bulan ke-6. Warga Palestina menyatakan dengan aksi mogok yang terus berlanjut.
Kenaikan harga, merayakan Idul Fitri dengan gembira menjadi hal yang
Pasukannya dari kota Khan Yunis di Gaza Selatan, mengakhiri fase penting dalam serangan darat terhadap kelompok militan.
Hamas. Namun para pejabat pertahanan mengatakan